Menimbulkan kesenjangan dan juga perbedaan.
Namun bagi warga Desa Bengkale, Kabupaten Buleleng, Provinsi Bali,
Keterbatasan justru menjadi alat perekat sosial.
Mereka tidak menjadi kaum marginal dan tidak ingin diperlakukan spesial.
Seolah tidak ingin tertinggal dari warga dengan indera yang sempurna.
Bersama Ketut Kanta, mereka membuktikan bahwa berbeda tak selamanya harus dipisah.
Bali dikenal memiliki keluhuran adat budaya yang menjadi penopang kehidupan bermasyarakat.
Ya, di sinilah, di Desa Bengkale, salah satu desa yang terletak di Kabupaten Buleleng, Provinsi Bali.
Desa yang baru saja dikukuhkan sebagai desa wisata.
Wisata ini memiliki panorama alam yang indah disertai keramahan warganya.
Senyum yang selalu terkembang membuktikan bahwa warga di desa ini hidup rukun dan penuh rasa syukur.
Selain itu, Desa Bengkale yang memiliki luas lebih dari 400 hektare ini.
Menyimpan salah satu keunikan yang tidak dimiliki daerah lain di Pulau Dewata.
Keberadaan warga tuli atau kolong.
Menjadi salah satu keunikan dari desa ini.
Tak ada yang tahu pasti sejak kapan desa ini memiliki populasi dengan penyandang tunarungu dan tunawicara yang banyak.
Dari hasil riset yang ada, ya, berbagai perguruan tinggi yang riset di Bengkala.
Salah satu dari Amerika Serikat ya, itu sudah literasinya ada di kantor.
Di situ memang ditunjukkan dari sisi genetik ya. Namun tidak semuanya itu saya anggap benar ya.
Ada unsur-unsur yang menyebabkan Desa Bengkala itu ada hal seperti itu.
Nah, itu kemungkinan harus ada di Desa Bengkale seperti itu.
Atau kepercayaan masyarakat Bangkala terhadap warga penyandang disabilitas itu.
Mungkin konon cerita Desa Bengkala mengenal ada dewa.
Dan kalau keyakinan seperti itu ada, hukum karma lah itu.
kepala kepala kepala
keberadaan menggunakan kata kata yang berbeda
Jadi gini aja.
Keberadaan mereka bukanlah kelompok marginal yang ingin diperlakukan spesial.
Di sini, keterbatasan fisik mereka menjadi salah satu kekuatan dalam bermasyarakat.
Masyarakat desa yang memiliki keluhuran budi membuat warga Kolok tak merasa terasing dan terpinggirkan.
dekat dekat di desa bengkale
Masyarakat Desa Bengkale sebagian besar berprofesi sebagai petani.
Selain itu, kegiatan lain yang mereka tekuni adalah beternak sapi, babi, dan ayam.
Desa Bengkale yang memiliki luas 438 hektare ini.
Juga memiliki 43 orang yang menyandang tunarungu yang tergabung dalam 13 kepala keluarga.
Tidak ada yang berbeda dari warga kolok atau tuli dengan warga lain yang memiliki indera sempurna.
Di sini, warga dibebaskan menggeluti semua pekerjaan yang mereka anggap mampu untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari.
Seperti halnya kebanyakan penyandang disabilitas.
Mereka kurang memiliki akses pendidikan.
Karenanya, perlu didorong agar mereka juga memiliki keterampilan yang baik setara dengan warga lain yang bukan penyandang disabilitas.
Pendidikan dasar seperti membaca, menulis, dan berhitung perlu ditingkatkan agar mereka tak hanya terkurung dalam kesunyian indera mereka sendiri.
Adalah Ketut Kanta, guru sekaligus pembina warga tuli dan bisu.
Desa Bengkale yang masih optimistis atas kemajuan warga desanya yang dianggap memiliki keterbatasan.
Jadi begini, di dalam kelompok, katakanlah kelompok tuli bisu di Bengkale, karena kebetulan populasinya mungkin terbanyak ya di suatu tempat.
Seperti di Bengkala dibandingkan dengan desa-desa yang lain ataupun di Indonesia mungkin.
Nah, saya sebagai pendamping di dalam memberdayakan suatu saat di bidang kesenian lah. Juga sebagai pendampingnya saya.
Kemudian juga ada beberapa hal bidang pertanian, bidang kesenian, juga saya tetap harus mendampingi mereka, terutama pendampingan di dalam beri syarat.
Seperti jamaknya desa-desa adat di Bali.
Desa Bengkale juga memiliki kelompok gamelan dan tari, namanya kelompok tari Janger.
Di mata Ketut Kanta, kelompok tari ini adalah media yang bisa digunakannya untuk memacu potensi warga bisu dan tuli.
11 penari yang semuanya merupakan penyandang tuli dan bisu, mahir dan piawai membawakan salah satu tarian tradisional Bali ini.
Kelompok tari ini beranggotakan 11 penari yang berpasangan, yaitu seorang wanita yang disebut janger dan sekelompok laki-laki sebagai penari kecak.
Kelompok tari Janger Kolok telah dikenal luas. Tak hanya di dalam negeri, kelompok ini juga pernah tampil dalam sebuah acara di negeri tetangga, Australia.
Menari tak sekedar menampilkan ekspresi seni yang dalam nadi setiap pribadi penduduk Bali.
Namun lebih dari itu, melestarikan tradisi dan keistimewaan yang menjadi ikon Desa Bengkale merupakan tanggung jawab semua warga.
Baik warga penyandang disabilitas dan juga warga dengan indera yang sempurna.
Begitulah pria 70 tahun ini dikenal warga desa Bengkale.
Meski menyandang tunarungu sejak lahir, Getarika memiliki jiwa seni yang tak kalah dengan orang normal.
Terbukti dalam setiap pentas tari Janger, dirinya didaulat menjadi penabuh genderang yang menjadi kunci setiap gerakan penari-penari Janger Tuli atau Kolok.
Tak sekedar mahir memainkan alat musik.
Keahlian pria lima anak ini juga menjadi tumpuan dalam menjaga pasokan air bersih warga desa.
Kemampuan memasang dan memperbaiki pipa air yang ia peroleh secara otodidak secara belia.
Membuatnya dikenal sebagai teknisi pipa air.
Tangan tuanya cekatan memperbaiki sisi sisi pipa yang dianggapnya kurang rapat.
Tidak hanya itu, di usia senja, tubuh tuanya masih mampu menjelajah tebing-tebing curam Tukad Aye.
Atau kawasan hutan desa untuk memeriksa inci demi inci pipa air yang menjadi tumpuan warga memperoleh air bersih.
Pekerjaannya tidak dapat dianggap enteng.
Berhadapan dengan arus sungai yang deras dan ancaman binatang buas sudah ia kuasai meski dengan peralatan sederhana.
Bukan hanya dirinya yang menyandang tunarungu.
Istri, kelima anak dan cucunya, semua juga mengalami nasib serupa.
Cobaan tak berhenti sampai di situ.
Istri dan ketiga anaknya pergi meninggalkan Getarika untuk selamanya.
Beberapa tahun lalu akibat kecelakaan.
Pekerjaan sehari-hari sebagai petani dan bagian pemelihara pipa air di desa.
Warga di desa saya dalam berkomunikasi tidak ada masalah.
Karena warga desa saya hampir semua paham dan bisa bahasa Kolok.
Toleransi dan sopan santun yang menjadi nilai dasar kehidupan bermasyarakat di Desa Bengkale.
Kabupaten Buleleng, Provinsi Bali ini sudah terbangun sejak lama.
Mereka tak menganggap sebelah mata warganya yang memiliki indera kurang sempurna.
Justru keberadaan mereka menjadi perekat sosial yang mampu memberi nilai lebih bagi nama baik desa.
Aku

Seolah tak ingin berhenti mengabdi sebagai pendamping dan penerjemah.
Jemah yang sudah dikenal di seluruh desa Bengkale, Ketut Kanta masih ingin berkontribusi lebih kepada mereka yang memiliki keterbatasan.
Sehari harinya, Ketut Kanta berprofesi sebagai pengajar di Sekolah Dasar Negeri 2 Bengkale.
Sekolah ini sejak 19 Juli 2007 ditetapkan sebagai sekolah inklusi yang juga menerima siswa berkebutuhan khusus tuli dan bisu.
Sekolah ini merupakan satu-satunya sekolah inklusi.
Di Kabupaten Buleleng, Provinsi Bali.
Pak Kanta ini kan juga mengajar sebagai guru apa, Pak, di SD Negeri 2 Bengkala ini?
Di SD Negeri 2 Bengkale yang namanya sekolah SD 2 inklusi ya.
Terus terang saya mengajar seluruh mata pelajaran untuk anak-anak yang berkebutuhan khusus, yang tuli bisu.
Kemudian membantu ya anak normal dari kelas 4.
56 ngajar bahasa Inggris.
Ya, bahasa Inggris ya.
Apa Pak kesulitan saat menggabungkan dua anak ini, baik yang normal maupun yang berkebutuhan khusus?
Agar materi yang Bapak sampaikan itu bisa dicerna sama anak-anak yang berkebutuhan khusus ini?
Baik, ini pertanyaan yang bagus sekali ya.
Jadi teknik kalau mengajar di satu kelas yang ada normal maupun yang disabilitas.
Tuli bisu, kita di sana harus ada dua guru.
Yang satunya dia ngomong seperti guru normal, katakanlah ngajarin geografi atau IPS bahasa Indonesia.
Kemudian yang satunya harus ada pendamping.
Dalam artian G apa namanya GPA namanya, guru pembantu, GPK guru pembantu khusus.
Itu harus memahami kode-kode atau
Sains yang diperlukan oleh anak yang berkebutuhan khusus seperti di saat ini.
Yaitu tuli bisunya namanya menggunakan kata kolok.
Kata kolok namanya kodenya.
Cuma kalau memang kata kolok tidak ada, tetap kami mengadopsi atau mengambil bahasa Sibi.
SIBI. Ya. Sistem isyarat bahasa Indonesia. Sistem Isyarat Bahasa Indonesia.
Dan CB itu kebanyakan itu ngambilnya dari American Sign Language.
Terutama alfabetnya itu A, B, C, D, E, F, G, yang model begitu.
Jadi kesusahan dalam artian bagaimana caranya, otomatis kalau kita sudah memahami bahasa isyarat.
Mengajar kepada tuli bisu rasanya tidak, untuk saya sendiri tidak ada Kesulitan berarti. Kesulitan yang berarti ya?
Cuma harus ada kesabaran tinggi.
Harus ada kesabaran tinggi gitu.
Bagi siswa dengan keterbatasan, mereka diberikan beberapa kemudahan.
Setidaknya, kemudahan tersebut ditujukan agar siswa-siswa inklusi dapat meraih pendidikan yang sama dengan teman sebaya lainnya.
Yang bukan penyandang disabilitas.
Saya kelas 6 SD.
Umur saya 13 tahun.
Saya tuli dan bisu.
Saya di sini belajar di SDN 2 Bengkala.
Senang sekali membuat saya jadi pintar.
saya bekerja sebagai tekanan
Nanti saya bekerja sebagai tukang.
Pijat.
Saya kelas 6.
Saya umur 12 tahun.
Saya ingin belajar di sini biar bagus dan pintar.
Cita-cita saya ingin.
Bekerja di hotel.
Dan saya mengucapkan terima kasih untuk datang ke Desa Bengkale.
Ada enam orang siswa berkebutuhan khusus yang tersebar di beberapa tingkat kelas.
Beberapa fasilitas disediakan oleh sekolah seperti guru pendamping khusus yang akan mengajar menggunakan bahasa isyarat.
Dan juga beasiswa uang saku.
Selain sebagai seorang pendidik.
Ketut Kanta juga dikenal sebagai penulis buku kamus bahasa Kolo.
Berbeda dengan sistem isyarat bahasa Indonesia.
Kamus Kolok ini merupakan sistem isyarat yang didapat dari bahasa penyandang tuli dan bisu yang tinggal di Desa Bengkale.
Berbeda dengan sistem isyarat bahasa Indonesia yang mengadopsi bahasa isyarat Amerika.
Bahasa isyarat kolok lokal di Desa Bengkale.
Dikenal lebih ekspresif dan mencerminkan realita yang sesungguhnya.
Buku yang disusun oleh Ketut Kanta ini ditujukan bagi siapa pun yang ingin mengenal lebih dekat bahasa isyarat kolok Desa Bengkale.
Banyak cendekiawan, peneliti, dan mahasiswa serta baik dari dalam dan luar negeri yang berkunjung ke desa ini untuk melakukan penelitian akademis.
Pak Kanta, ini Bapak juga sedang menyusun buku kamus ya, Pak?
Ya. Kata Kolok Dictionary. Ya.
Ini kalau boleh tahu apa saja yang Bapak saat ini isinya ini lebih ke mana?
Lebih ke percakapan dasar sehari-hari atau memang ini khusus untuk buku perkenalan bagi orang di luar orang yang ingin belajar bahasa?
Iya, benar sekali apa yang ditanyakan itu ya.
Jadi bahasa atau kamus kata kolok ini kebetulan sebenarnya bahasa Indonesianya memang sudah ada.
Cuma kebanyakan orang asing, khususnya dari Eropa, ingin banyak belajar bahasa Kolok di sini, ya.
Sehingga kami cuma merubah namanya kata kolok dictionary, kalau bahasanya kata kamus, kata kolok.
Nah, apa isinya di dalam kamus ini?
Pada umumnya hal-hal atau kata
Ada yang umum.
Yang umum tercantum di sini, yang terangkum di sana sementara baru 100.
Ketut Kanta membukukan Kamus Bahasa Kolok sejak bulan September tahun 2017.
Dalam buku tersebut terdapat 100 kata bergambar yang berisi percakapan dasar dan sehari-hari.
Ketut Kanta menjual satu kamus ini dengan harga Rp150.000.
Hasil dari penjualan buku ini nantinya akan disalurkan kepada siswa siswi penyandang disabilitas.
Salah satunya dalam bentuk uang saku sebesar Rp3.000 setiap hari per siswa.
Ketut Kanta dilahirkan di Desa Bengkale 24 Juli 1957.
Ia memiliki seorang istri bernama Niluh Winasih.
Yang ia nikahi pada 7 November 19.
Selama 28 tahun menikah, kedua pasangan ini dikaruniai empat buah hati.
Yakni Igede Primantare yang berprofesi sebagai pengajar.
Kadek Desi Priantari yang mengabdikan diri sebagai perawat.
Serta dua orang putri lainnya yang masih mahasiswi dan pelajar.
Yakni Nikomang Mary Sucitaningsih dan Niketu Sri Andini.
di mata keluarga sosok pria yang mengabdikan diri sebagai perawat
Yang mengabdikan dirinya untuk warga Kolo ini.
Dikenal sebagai pribadi yang penyayang dan pekerja keras.
Ya, pasti kita sebagai anggota keluarganya, apalagi sebagai istrinya, pasti punya kebanggaan.
Karena kan pas kadang-kadang kita keluar, kita nggak kadang-kadang kita nggak bisa lihat liputannya di TV itu kan.
Kadang temannya ini, "Eh, tadi malam suamimu kelihatan di TV."
Oh ya, terus karena suami saya dengan saya kan jauh beda wajahnya.
Udah bilangin dia suami kamu juga.
Giginya beli gigi gitu. Lucu-lucu dah dia. Ya.
Komentar teman-teman gitu, gitu, gitu, gitu. Oh ya.
Dengan bekal pendidikan sarjana ekonomi dari Universitas Udayana, Ketut Kanta memulai karirnya sebagai pegawai perusahaan travel.
Selain menguasai bahasa isyarat, Ketut Kanta juga mahir berbahasa Italia.
Ketertarikannya dengan bahasa isyarat sudah muncul sejak lama.
Diawali dengan keinginan tulusnya membantu warga Kolok di desanya.
Agar dapat berkembang dengan baik di berbagai bidang.
Untuk mewujudkan keinginannya dalam membantu warga, Ketut Kanta juga menggunakan rumahnya sebagai kelas untuk mengajar baca, tulis, dan berhitung bagi anak-anak tuli dan bisu.
Awalnya dulu sebelum benar-benar menekuni sebagai pengajar inklusif itu ya Bapak kan normal bicaranya.
Nah, sekarang karena mungkin setiap hari di sekolah bicara sambil berbahasa isyarat.
Jadi ketika ngomong dengan keluarga di rumah pun begitu.
Ya awal-awalnya sih kelihatan lucu, tapi sekarang kan karena memang profesinya Bapak begitu, dan itu juga ilmunya Bapak ya, kita terbiasa.
Karena kan selain itu kita di desa ini kan punya banyak komunitas orang tuli bisu.
Jadi sebagian besar warga desa itu pasti bisa bahasa isyarat.
Jadi itu bukan hal yang baru, bukan hal yang aneh jadinya gitu.
Kini, Ketut Kanta.
Masih tetap aktif menjadi pendamping dan penerjemah yang sering kali menjadi rujukan warga Kolok di Desa Bengkale.
Desa Bengkale sadar.

Bahu membahu, mereka sadar bahwa potensi desanya dapat membawa pendapatan bagi warga.
Menyapa setiap sudut desa. Sayup-sayup terdengar doa dipanjatkan mengiring setiap.

Memanjatkan syukur setelah merayakan Hari Raya Nyepi.
Sejak pagi, warga mendatangi tempat peribadatan atau paibon yang sesuai dengan silsilah keturunannya.
Beberapa paibon yang dapat dikenali di Desa Bengkale seperti Manik Mas, Pasek Gelgel, Kayu Selem, Kemuning, Santun, Ceblong, dan lain sebagainya.
Dalam setiap peribadatan.
Dan upacara keagamaan, warga Desa Bengkale menjunjung tinggi toleransi dalam perbedaan.
Tak ada jarak pemisah antara warga yang menyandang disabilitas atau warga normal lain.
Semua berbaur menjadi satu.
Kalau di bidang keagamaan, upacara-upacara keagamaan.
Itu juga dibebaskan oleh warga untuk ikut di dalamnya.
Namun bebas dari biaya atau iuran untuk upacara-upakara pembuatan sesaji atau upakara tersebut.
Namun di sini untuk ikut persembahyangan, ya berdoa, ya yang sifatnya spiritual.
Itu sangat-sangat terbuka sekali.
Berbaur menjadi satu komunitas dengan orang-orang normal.
Intinya di mana masyarakat kami di Desa Bengkale dengan orang-orang tuli bisu atau yang disebut dengan kolok.
Itu sama sekali tidak ada diskriminasi.
Satu keinginan Ketut Kanta, warga di desanya bisa lebih berdaya seperti layaknya mereka yang terlahir normal.
Meski saat impiannya itu akan terwujud, dikala dia mungkin tak lagi bisa menyaksikannya.
Seolah tak pernah mengenal kata menyerah.
Di usia yang tak lagi muda.

Masih terus berupaya menjadi penyambung lidah dan pendamping bagi warga yang hidup dalam keterbatasan.
Yang jelas dong, karena kan masih ada anak-anak kecil malahan dari desa lain juga ingin sekolah di sini.
Saya juga merasa kasihan loh kepada anak-anak kecil yang tidak dapat.
Katakanlah baca tulis hitungan, janganlah terlalu banyak dia harus mengerti tentang apa.
Yang penting bagaimana kalau mengatakan sesuatu yang umum-umum lah.
Dia bisa menulis, menyampaikan sesuatu.
Walaupun mungkin orang-orang itu tidak mengerti.

Syarat kan minimal dia itu bisa menulis.
Kan apa yang mereka inginkan bisa tersambung akhirnya.
Itu harapan terbesar bagi saya.